Jangan tinggalkan aku, Bu.
Ibu satu-satunya yang aku miliki di dunia ini, Bu.
Ibu bertahan, Bu.
Aku akan
Cepat carikan obat untuk kesembuhan ibu.
La yukallifullahu.
ibu bertahan bu
تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف.
Waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'alal.
Ini saya, Ki. Saya mohon, lepaskan saya, Ki. Jangan bunuh saya. Saya mohon. Jagat Dewa Batara. Aku harus mengejar Rangga Buana.

Mohon izinkan aku untuk bicara denganmu.
Apa yang akan dilakukan Siliwangi?
Kenapa dia menolong penjahat kampung itu?
Kisanak, apa benar ibumu sedang sakit?
Ibu saya sudah lama sakit keras.
Dan saya anak satu-satunya.
Dan saya sudah tidak punya ayah lagi.
Jangan tinggalkan aku, Bu.
Ibu satu-satunya yang aku miliki di dunia ini, Bu.
Ibu bertahan, Bu.
Aku akan segera cepat carikan obat untuk kesembuhan ibu.
Biarkan dia mengantarkan obat itu.
Kecuali kamu mau menjadi jaminannya.
Tolonglah aku, wahai orang bijak.
Selamatkan saya dari sini.
Saya harus antarkan obat itu kepada ibu saya.
Setelah saya antarkan obat itu.
Saya akan segera kembali ke sini.
Dan menjalani hukuman mati.
Waktu yang kau butuhkan.
Untuk bisa kembali ke sini.
Sebelum matahari terbenam.
Saya segera kembali ke sini.
Budimu begitu luhur.
Aku yang akan menjamin.
Asalkan kau berjanji kepadaku.
Untuk tidak menyia-nyiakan kepercayaanku.
Antarkan obat itu kepada ibu.
Pikirkanlah baik-baik, Raja Sunu.
Jika dia tidak kembali setelah matahari terbenam.
Kepalamu aku penggal.
Oh, hari ini adalah hari keberuntunganku.
Aku tidak perlu lagi mengotori tanganku.
Untuk membunuh Siliwangi.
Cukup aku cegah saja pemuda itu kembali ke tempat ini.
Sebelum matahari tenggelam.
Kalau ada Neng Andini ya.
Kita gak bakalan susah kelaparan kayak gini.
Tinggal cabut aja bulunya.
Pasti jadi makanan.
Paling juga kalau dicabut jadi pisang.
Kali-kali cabut satu jadi pisang.
Boleh Paman minta izin?
Lapar, Raden, mau cari makanan di sana ah.
Aku akan tunggu di sini, Paman.
Si Kasep mah pengertian aja.
Kalau gitu ditinggal dulu sebentar.
Tinggalin dulu ya.
Raden Kian Santang.
Aku akan menang.
Aku
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Malah kena kotoran kelinci.
Ini mah kena tangan.
Ya, dasar dekok.
Min, dapat Min.